Baik, kita awali CNN Indonesia Today dari informasi yang pertama berikut ini.
Minimnya bantuan material bangunan membuat korban gempa di Desa Sawarna, Kecamatan Bayah, Kabupaten Lebak, Banten terpaksa mengumpulkan sisa bangunan rumahnya yang telah roboh.
Ya, para korban gempa ini berharap agar dapat segera diperbaiki rumahnya yang rusak dan juga kembali ke rumah mereka.
Senin pagi, warga Desa Sawarna, Kecamatan Bayah, Kabupaten Lebak, Banten bergotong royong membersihkan puing reruntuhan bangunan rumah mereka.
Sebagian besar rumah mereka roboh akibat diguncang gempa berkekuatan magnitudo 6,1 Selasa pekan lalu.
Kurangnya bantuan material bangunan membuat warga terpaksa mengumpulkan kembali sisa reruntuhan rumahnya yang masih bisa digunakan.
Barang-barang yang hancur musibah kemarin, karena harus dirapihin dan.
Dibangun. Ini apa aja, Pak, yang tadi dikumpulin?
Kayu, kenteng, dan macam-macam.
Para korban gempa berharap pemerintah daerah lebih cepat dan tanggap akan kebutuhan yang diperlukan warga.
Selain bantuan makanan dan pakaian, para korban gempa juga berharap bantuan material bangunan agar dapat segera memperbaiki rumah mereka.
Adi Mazda.
Lebak.